Saudara, erupsi masih terjadi di Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara.
Saat ini Gunung Ruang masih berstatus siaga 4 atau awas.
Hingga sore tadi, kepulan asap berwarna kelabu dan putih masih keluar dari kawah utama meski tak terdengar gemuruh.
Bahkan gempa tektonik maupun vulkanik laporkan masih terjadi.
Saat ini Gunung Ruang masih berstatus siaga 4 atau awas. Inilah gambar udara kerusakan di Desa.
Gunung Ruang pasca erupsi sejak 16 April lalu.
Hal ini dilakukan pihak otoritas bandara berdasarkan Notam Airnav Indonesia, cabang Manado.
Melihat gunung api Ruang kembali erupsi pada Jumat sore.
Para penumpang dipersilakan untuk melapor ke maskapai jika akan melakukan perubahan jadwal atau pengembalian tiket.
Jadi kebetulan hari Minggu ada acara.
Untuk hari Jumat, tapi bandara close.
Dan akhirnya di reschedule hari Sabtu.
Dan hari Sabtu di schedule hari Minggu.